Fraksi Gerindra siap bergabung dengan paket pimpinan MPR yang diajukan PDIP dan koalisi Jokowi.
Senada dengan PDIP, Gerindra juga berharap pemilihan pimpinan MPR berlangsung aklamasi.
Namun Gerindra masih mempertimbangkan soal usulan amandemen terbatas Undang-Undang Dasar 1945 dan penghidupan GBHN.
Wakil Ketua DPR fraksi Gerindra Fadli Zon menilai amandemen terbatas UUD 1945 harus dibicarakan dan dikaji secara mendalam.
Gerindra belum memutuskan akan mendukung usulan amandemen terbatas dan penghidupan GBHN.
Jadi ini harus didudukkan, kita harus ada kontemplasi.
Gitu ya, supaya jangan hanya mau mengubah untuk kepentingan.
Kepentingan sesaat, jangka pendek atau kelompok saja. Jadi harus dibuka opsinya lebih besar, bukan hanya.
Satu dua pasal menurut saya termasuk yang lain-lain. Ya kalau sekaligus membuka kotak.

gerindra sendiri sepakat tidak dengan usulan
Apalagi saya kira Gerindra kan sebagai secara popular vote kami kan kedua terbesar.
Jadi wajarlah kalau terrepresentasi di dalam pimpinan MPR.
Bisa sebagai ketua atau bisa sebagai wakil ketua.
Jadi siap kalau misalnya nanti masuk dalam sistem paket pimpinan MPR yang diusulkan oleh PDI Perjuangan bersama dengan PDI. Ya bersama-sama lah di.
Didiskusikan sama-sama.
Bisa aklamasi bersama.
Ada konsensus gitu ya.